Aja jatuh. Lagian bawa motor.
Iya sih, sebelumnya gue udah pernah bertengkar sama Mondi.
Gara-gara Mondi lebih setuju sama Abah kalau Abah tuh nikah lagi.
Tapi kok cuma gara-gara itu kan gak masuk akal.
Mana gue udah deket lagi sama mamanya.
Kalau misalkan gue itu mau pergi dari kehidupan dia.
Padahal gue ngerasa kalau dia itu udah sayang banget sama gue.
Ya walaupun kita baru kenal.
Kayaknya gue harus samperin mamanya Mondi deh.
Nah, nu makannya paling banyak celah.
Kalau saya bilang mah ini si dianya rusak.
Menurut pengalaman saya di dunia permotorannya.
Mun paeh jiga kieu biasana akina paeh.
Kasihan atuh si ini sendirian di rumah. Oh.
Mah heureuy wae.
Motor sebentar lagi mau diambil.
Udah we gini sekarang mah.
Ganti akinya, ganti CDI-nya, ganti businya ya.
Nyosot.
Jadi biar cekur. Aduh, Ya. Yakin ya Busi ya?
Aki oge ganti tah.
Udah, sok buka.
Buka. Neng pergi dulu ya.
Waalaikumsalam.
Wah, iya. Ieu mah jigana galau euy.
Aduh, si Neng berangkat. Aduh, kayak
Lamun si Abah jol datang ka dieu.
Terus nanyakeun, kumaha ngajawabna?
Saya tidak berani jawab, kamu yang jawab.
Itu urusan Anda.
Terserah Anda. Iya.
Lain, kan saksinya bertiga.
Si Neng da jalan teh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Neng manis kirain teh, Bah.
Serius, Sardung. Si Neng ke mana? Udah makan belum? Oh, si Neng teh kali itu.
Dulu, Bah. Adi itu ke mana?
Itu.
Tadi pas si Neng berangkat.
Abah jual datang.
Itu tuh ke mana?
Jelasin yang benar atuh. Saya nanya ke mana sih Neng perginya.
Apa tuh, Bah?
Si Nengnya tidak tahu ya.
Saya ditanya sama Neng, nggak jawab.
Si Nengna juga. Berat, berat.
Ini teh nggak benar, jagain si Neng aja tidak bisa. Kan.
Gitu kan susah amat.
Ulah gugurubugan, ulah make emosi ya.
Si Neng juga tadi sudah makan, jadi sudah wise.
Tadi juga si Neng makannya lahap.
Terus sama kita juga udah ngobrol-ngobrol.
Ketawa-ketawa, Bah. Oh. Beneran ini teh?
Iya beneran tadi teh ngobrol sama kita, ketawa-ketawa.
Tapi nggak tahu kalau nanti pulang ke sini mah ketemu sama Abah.
Pan si Neng Raya mah keselnya sama Abah sama si Kemot juga doang.
Kalau sama kita mah tidak kesel ya.
Emang si Neng teh ambek yang saya saja si Kemot. Eh, ya Abah, Abah.
Sholat? Pasti belum. Eta pisan. Bah, akhir-akhir ini teh Abah teh suka mau.
Melalaikan.
Sholat eh. Astagfirullahaladzim.

melalaikan waktu sholat
akhirnya jadi itu
Kita gak bakal bisa diterus.
Tadi jatuh gara-gara saya ya?
Enggak kok, motornya baik-baik aja nih. Ih.
Udah tahu gue jatuh.
Tapi ya untung aja gue nggak apa-apa.
Ya Allah, ada-ada aja sih.
Gue kan buru-buru mau ke rumah mamanya Mondi.
Pokoknya gue minta ganti rugi.
HP lu mana?
Loh, kok diambil sih, Kang?
Ini HP buat jaminan deh.
Karena lu kagak punya duit.
Jadi HP ini buat gua.
Ikutan aja lu.
Balikin itu HP.
Balikin-balikin aja lu.
Lu mau tanggung jawab, hah?
Ini siapa ya?
Kok belain gue sih?
Kamu sebaiknya pergi.
Biar orang ini urusan aku.
Kamu masih punya banyak urusan kan?
Abang ini mau tanggung jawab ya?
Sama ngerjain perempuan tadi.
Dia udah bikin saya jatuh, Bang.
Jangan mau ganti rugi.
Orang dia juga salah.
Ya jatuh lah.
Iya.
berani marahin orang
pergi lo dari sini
Lagi jalanan.
Lagi.
Aku
Siapa
Lu kenapa berhenti, Boy?
coba lu lihat deh